Ya, Monkey Forest yang terletak di Kecamatan Ubud, Gianyar, Bali menjadi salah satu tempat yang akan dikunjungi oleh rombongan Raja Salman.
Ya, lalu seperti apa tanggapan wisatawan mengetahui rencana datangnya Raja Arab Saudi? Berikut kita simak liputannya berikut ini.
Kedatangan Raja Salman beserta rombongan di Pulau Dewata, Bali menyita perhatian publik.
Banyak warga penasaran ingin melihat sosok sang raja.
Sejumlah wisatawan di Taman Wisata Monkey Forest Ubud, Gianyar, Bali mengaku senang dengan kehadiran Raja Salman.
Much Bali. It's a very nice place. People are very welcoming. They are very kind.
kami mencoba untuk mendapatkan beberapa gambar dengan rombongan dan kita memakannya dengan bananas
I wish him good luck and God bless him. Ya, seneng aja, jadi Bali itu bisa lebih.
Dikenal di kancah dunia. Terus.
Semoga juga membawa pengaruh yang positif buat Bali dan Indonesia juga. Terganggu nggak? Untuk saat ini sih enggak sih, mungkin saya.
Jalannya ke arah yang berbeda.
Tapi menurut info di berita sih katanya memang tidak ada pengalihan.
Jalan atau penutupan jalan, mungkin beberapa jam atau beberapa menit saja saat mereka lewat. And we try to get.
Some pictures with the monkeys and we feed.
Them with bananas, they jumped on our shoulders and everything, took pictures and videos.
Was cool. Everyone who visits Bali should come here, in my opinion. And yeah, it's a great place, great monkeys, and yeah, you have a lot of fun here. Yes, I know him. My
karena ada terlalu banyak orang dan dia akan menikmati waktu di sini dan bertemu dengan beberapa rombong
Many people and yeah, he will really enjoy the time here and meet some monkeys. For probably they will.
Also jump on his shoulders. I don't know.
Hari ketiga liburan di Pulau Bali, Raja Salman berencana mengunjungi Gapura Wisnu Kencana dan Pura Uluwatu.
Jadwal kepulangannya yang semula tanggal 9 mundur hingga 11 Maret 2020.